Sial, gagal lagi rencanaku.
Tapi pasti Tante Sylvia akan murka sama Bella setelah kejadian ini.
Dia akan habis-habisan dimarahin dan akan semakin benci sama Bella.
Tapi kebencian aja gak cukup.
Aku harus bisa melenyapkan Bella dan anaknya itu.
Bella, maafin mama aku ya atas sikap dia sama kamu.
Yang penting aku bisa selalu sama kamu.
Itu udah bikin aku senang.
Tapi kalau misalnya kamu keberatan untuk meninggalkan pekerjaan kamu di kantornya Reno.
Gak apa-apa kok, aku ngerti.
Menurut aku, kalau keluar dari kantor Reno.
Itu bisa bikin mama kamu tenang, aku nggak masalah.
Yang penting keluarga kita akan menjadi lebih baik.
Makasih ya, sayang.
Yaudah, aku turun dulu ya. Kamu ikut yuk.
Kayaknya aku nggak harus ikut deh masuk ke dalam.
Bella, ini adalah pekerjaan kantor.
Urusannya itu profesional.
Lebih baik kamu bicarakan langsung sama Reno.
Aku gak harus ikut campur.
Makasih atas pengertian kamu.
Aku boleh minta tolong kamu nggak?
Apa sih yang nggak buat kamu?
Apa pun, selama aku masih bisa wujudin, aku pasti akan usahain. Apa?
Iya, kamu bisa teleponin Bilina nggak?
Untuk tanyain keadaannya Syifa.
Tadi sebelum berangkat sih dia masih tidur.
Takutnya sekarang ini udah bangun.
Nanti cariin aku nangis, ya kan?
Aku pikir apa?
Ternyata itu aja.
Aku juga minta tolong sama kamu.
Tolong kamu sampaikan ke Reno.
Ucapan terima kasih aku.
Semoga Allah suatu saat nanti memberikan aku kesempatan untuk membalas semua kebaikan Reno terhadap kamu dan juga Syifa.
Iya, nanti aku sampaikan ke Reno.
Yaudah aku masuk dulu ya, jangan lupa. Iya, ayo.
baik sayang aku masuk dulu ya
Duh, Syifa teh nangis.
Jadi ini sebabnya Mbak Cynthia ngelarang Neneng masuk.
Mbak Sinta teh pasti mau celakain Siva.
Aduh, gimana tuh?
Neneng teh mau tolongin tapi takut dimarahin sama Mbak Cynthia.

belina aku mau bantu
aduh aku mau bantu
aduh aku mau bantu
aduh aku mau bantu
aduh aku mau bantu
Penjara.
Aku
Bilina, tolong kamu liatin Syifa dulu ya. Aku takut terjadi apa-apa sama Syifa.
Iya Tuan. Sebentar lagi saya lihat. Iya Tuan.
Eh, Neneng, kamu ngapain di sini?
Eh, saya mau lihat Sipa di dalam. Nggak denger tuh, Sipa nangis.
Ih, nggak boleh.
Ih, saya disuruh sama Mas Afif.
Mama, aduh, Mak.
Gak boleh, Mak.
Ada apa sih ribut-ribut? Kalian berdua nih kalau kerja jangan pakai mulut, pakai tangan.
Pakai kaki.
pakai tangan pakai kaki
pakai tangan pakai kaki
Bella nangis kenapa didiemin? Kalian kan tahu, saya paling tidak suka dengar suara anak kecil nangis.
Aduh, basah begini.
Aduh, Sipa, kamu bisa tenggelam kalau begini.
Nih begini nih, kalau ibu kamu sibuk pacaran, jadi anak ditelantarkan.
Saya curiga, jangan-jangan kamu dalang dari semua ini.
Pantesan saya nggak boleh masuk tadi.
Apaan sih, Mak?
Nuduh sembarangan aja.
Bajunya diganti ya.
Kasih yang hangat, kasih minyak telon.
Pokoknya jangan sampai ini anak masuk angin, ya.
Sebenarnya saya nggak sudi digendong ini anak.
Tapi daripada dia celaka. Astaga.
Ternyata Nyonya sebagai neneknya.
Malah benci banget sama dia.
Cepet, cepet, cepet. Aduh, aduh gimana sih?
Sial, gagal lagi rencanaku.
Pasti Tante Sylvia akan murka.
Sama Bella setelah kejadian ini.
Dia akan habis-habisan dimarahin.
Dan akan semakin benci sama Bella.
Tapi kebencian aja gak cukup.
Aku harus bisa melenyapkan Bella dan anaknya itu.
Bukannya aku gak menghargai kebaikan kamu.
Kamu gak usah mikir yang macem macem.
Aku mengerti posisi kamu kok.
Kalau aku jadi kamu, aku akan melakukan hal yang sama.
Sekarang siapa coba?
Yang nggak mau setiap waktu bersama keluarganya.
Kamu gak keberatan?
Tidak sama sekali, Bella.
Aku memang kehilangan teman baik aku.
Karyawan terbaik aku di perusahaan ini.
Boleh dibilang aku cemburu dengan Afif.
Dia adalah orang yang beruntung.
Aku mengerti itu.
Aku ucapkan selamat untuk kamu.
Semoga kamu selalu beruntung dan bahagia.
Tapi sebaiknya kamu gak usah bilang seperti itu.
Kayak kita gak pernah ketemu lagi aja.
Aku hanya mendoakan kamu, Bella.
Sampai ketemu lagi ya, Reno.
Akhirnya hari ini benar-benar tiba.
Dia benar-benar pergi.
Tidak akan ada lagi Bella di rumahku.
Tidak akan ada lagi Bella di kantor ini.
Tinggallah hatiku yang hampa.
Di mana aku hanya bisa menyimpan cintaku pada Bella selamanya.
kira kira siapa aja nih yang mau kita ngomongin
Semuanya relasi kamu, relasi mama diundang.
Besok kan Mama mau bikin selamatan untuk anak kita.
Aku lagi bikin daftar undangan.
Kamu ada yang mau diundang?
Udah puas ketemu laki-laki namanya Reno?
Udah puas, makanya pulang.
Kamu gak sadar kan?
Kamu pergi meninggalkan anak.
Itu anak kamu hampir aja tenggelam di batap tuh.
Sekarang ada di kamar.
Saya nyuruh Lina untuk gantiin bajunya.
Coba kalau kenapa-napa bagaimana?
Mama kasih tahu sama kamu ya.
Istri kamu tuh gak bener.
Ngapain sih lebih memilih Reno?
Harusnya inget dong.
Di rumah juga ada anak.
Gimana sih kamu tuh?
Ajarin dong yang bener.
Ma, Bella itu nggak seperti itu.